Sampah adalah wajah Yogyakarta beberapa hari terakhir.
Tumpukan-tumpukan sampah menggunung di sejumlah depo atau tempat pembuangan sampah sementara.
Kondisi ini dapat dijumpai setidaknya di 4 lokasi di Kota Yogyakarta.
Seperti kawasan Lempuyangan, Pengok, Argo Lubang, dan Mandala Krida.
Meski sudah ada pemberitahuan bahwa depo sampah tutup,
Masih ada saja warga yang nekat membuang sampah.
Hal ini terjadi akibat adanya blokade jalan masuk tempat pemrosesan akhir regional Piyungan.
Oleh warga sejumlah dusun di Desa Sitimulyo, Kecamatan Piyungan, Kabupaten Bantul sejak Sabtu lalu.
Limbah TPA Piyungan ini membuat air warga tercemar.
Sekian puluh tahun tidak pernah diperhatikan dari dampak limbah.
Dampak sampah itu sendiri, dampak bau.
Dan juga di sisi lain, lokasi dari TPST itu sudah sangat overload.
TPA Piyungan menampung sampah dari tiga wilayah.
Yaitu Kota Yogyakarta, Kabupaten Sleman, dan Kabupaten Bantul.
Gubernur DIY yang juga Raja Keraton Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengeklaim sudah punya rencana untuk TPA Piyungan.
Dialog bagaimana mengatasi sementara.
Ini yang prinsip memang nanti yang lama ini kita tutup.
Akan kita jadikan tempat wisata ya. Apa?
Data pemerintah Provinsi DIY menyebut
Timbunan sampah yang masuk rata-rata mencapai 700 ton setiap hari.
Angka ini terus meningkat seiring bertambahnya jumlah penduduk.
Dan minimnya upaya pengurangan sampah dari sumbernya.
ini membuatnya lebih banyak
ini membuatnya lebih banyak
ini membuatnya lebih banyak
Ini membuat TPA.
Piyungan tidak bisa menampung sampah sampai akhir 2020.
Sementara warga menolak solusi perluasan lahan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.